Untuk meningkatkan kualitas ekspor produk halal Indonesia dalam persaingan pasar global.
MUI bersama dengan gabungan pengusaha GPMMI resmi mengoperasikan sebuah laboratorium kimia dan mikrobiologi di kantor LP POM MUI.
Jalan Pemuda, Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa siang.
Lab khusus ini dilengkapi dengan peralatan canggih jenis Charol hingga instalasi ruang deteksi kandungan makanan.
Nantinya dengan layanan baru bernama Oligo LS, pengusaha makanan dan minuman dapat mempercepat proses audit produk halal hanya dengan mengirim sampel online.